Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sebanyak lebih dari 2.000 personil TNI Angkatan Darat berkumpul di lapangan Monas, Jakarta.
Selasa kemarin. Dalam apel kesiapan tersebut, Kepala Staf Angkatan Darat mengungkapkan
Adanya gerakan radikalisme yang sudah masuk ke berbagai lingkungan masyarakat.
Untuk mengantisipasi gerakan radikal itu, Kepala Staf Angkatan Darat memerintahkan prajuritnya.
Untuk waspada dan mengantisipasi segala kemungkinan.
Termasuk mendeteksi gerakan-gerakan radikalisme yang akan membenturkan antar elemen masyarakat.
Bahkan jika ada prajurit TNI Angkatan Darat terpapar radikalisme,
Kasat tidak akan segan-segan menindaknya.
Selain di Jakarta, apel kesiapan pasukan juga digelar di seluruh kodam di Indonesia.
Kita melaksanakan rapim Kemhan.
Sampaikan bahwa kelompok-kelompok radikal sudah banyak di beberapa.
Masyarakat, termasuk di kaum pelajar.
Oleh karenanya saya katakan kepada TNI Angkatan Darat ini sangat-sangat strategis.
Agar seluruh prajurit TNI Angkatan Darat menyiapkan segala kemungkinan-kemungkinan yang terjadi.